Kamu. Edo, kamu ngapain di sini?
Lo habis dari dokter ahli bedah.
Dokter bedah penggantinya dokter Effendi.
Dan kalian berdua mau tahu?
Gue dikasih tiket ini.
Tiket ini adalah untuk dapetin hati papa kamu, Mila.
Kamu apa sih, Dok?
Kemarin aku ikut tes ginjal.
Dan kamu mau tahu hasilnya berapa?
Ini hasil tes lab Anda, Mas Edo.
Langsung dibuka aja, dok.
Saya mau tahu hasilnya apa.
Aku sangat layak untuk menjadi donor ginjal untuk Pak Haris.
Kayaknya lo mesti siap-siap untuk kehilangan apa yang selama ini lo mati-matian pertahanin.
Karena gue akan ngambil semuanya.
Gue akan ngambil semuanya.
maksud kamu tuh sebenarnya apa sih
Dok? Apa maksud kamu melakukan semua ini?
Kenapa sih, Do, kamu selalu jahat sama aku?
Kenapa kamu selalu aja mengganggu hidup aku?
Aku tuh nggak selalu.
Kalian berdua yang buat aku jadi jahat kayak gini.
Aku cuma dikasih waktu 5 menit sama Kava.
Apa itu namanya bukan jahat?
Mana ada orang ngasih jatah waktu kayak gitu?
Sebelum kalian berdua ngomong sama aku.
Introspeksi diri dulu.
Aku nggak nyangka hasil tes Edo bisa sebesar itu tingkat kecocokannya.
sampai jumpa di video selanjutnya